Panji itu malam ini juga. Tapi untuk apa? Bukannya kamu

apa betul apa yang budara omongin tadi
Hidup, posisi kita itu terancam. Riza sekarang curiga sama aku. Dia pikir aku kerja sama sama kamu untuk bunuh Oma Laras. Ya Allah, kenapa jadi seperti ini?
Aku nggak ngerti apa yang aku rasakan.
Aku gak marah sama dokter.
Tapi aku emang mau pergi dari sini.
Aku rasa kita berdua sama-sama butuh waktu untuk tenangin diri kita.
Untuk menata hati kita.
Karena kita juga nggak tahu siapa yang sebenarnya.
Kenapa aku jadi sebodoh ini?
Kenapa aku benar-benar gak bisa menjawab?
Siapa sebenarnya yang aku cintai?
Apa aku memang sudah benar-benar mencintai Aida?
Atau memang benar kalau aku selalu menganggap Aida itu pengganti Meida?
Karena jantung Aida sekarang adalah jantungnya Meida.
Bosen di rumah sakit terus.
Aida dan Panji. Jadi.
Lagi. Maksud Ibu? Kamu
Jantungnya pada Aida.
Ternyata dia adalah tunangannya Dokter Panji.
Jadi jantung itu jantung tunangannya Dokter Panji.
Dan sepertinya Dokter Panji menyembunyikan hal ini pada Aida.
Waktu ibu ceritakan masalah ini pada Aida.
Dia langsung shock dan marah pada dokter Panji.
Terus Aidanya gimana, Bu?
Dia sedih banget ya.
Ya mana ibu tahu.
Yang ibu lihat dia shock banget.
Karena selama ini Dokter Panji cuma menganggap dia sebagai pengganti tunangannya.
Bu, aku pergi dulu.
Giliran Aida kenapa-napa aja.
Tindakannya cepet banget.
Orang yang tadi aku lihat di rumah Dokter Panji itu.
Karena semua ini serba kebetulan.
Kalau benar itu ibunya Pak Surya,
Kenapa Dokter Panji nggak pernah cerita kalau ibu Pak Surya sangat mirip dengan Oma?
Aku nggak punya cucu seperti kamu.
Dan saya juga bukan oma kamu.
Tapi kalau itu Oma,
Kenapa Aida menutupi semua ini?
Pasti salah, pasti orang yang salah. Riza.
Aida, tolong bilang ke aku dengan jujur.
Oma aku kan Oma Laras kan?
Ada apa sebenarnya?
Apa Aida tahu sesuatu tentang Oma?
Dia bukan Oma Laras.
Kamu tahu dari mana dia itu bukan Oma Laras?
Dia itu sebenarnya ibunya Pak Surya.
Benar kan Dokter Panji?
Betul, Pak Riza.
Dia ibu dari papa saya, baru datang dari Kalimantan.
Apa semua ini emang ada hubungannya dengan Indira?
Kalau Indira emang ingin menyakiti Oma.
Dan Aida tahu tentang hal ini, makanya dia sembunyikan identitas Oma.
Kamu kenapa lagi sih?
Kamu pasti masih mikirin nenek yang tinggal di rumahnya Dokter Panji.
Kamu pasti masih mikir kalau dia itu Oma Laras.
Udah lah, Za.
Kalau dia lihat kamu kayak gini, dia pasti sedih.
Lepasin, tangan aku sakit.
Indira dengar ya.
Aku tahu kalau kamu adalah orang yang ingin mencelakai Oma.
Dan kamu melakukan semua itu dibantu oleh seseorang.
Yang bernama Anas.
Aku gak akan pernah ngelakuin apa pun sama oma kamu.
Kalau kamu nggak mau ngaku sekarang itu nggak apa-apa.
Tapi asal kamu tahu ya, cepat atau lambat masalah ini pasti akan kebongkar.
Dan kita akan tahu apa yang terjadi sebenarnya.
Dan kalau sampai kamu terlibat dalam masalah ini,
Aku akan membuat perhitungan sama kamu.
Pokoknya, aku mau kamu singkirin nenek tua yang tinggal di rumah Panji itu.
Malam ini juga.
Tapi untuk apa?
Bukannya kamu sudah tahu sendiri kalau yang tinggal di rumah itu.
Bukan Nenek Laras.
Aku nggak peduli.
Pokoknya selama dia masih hidup, posisi kita itu terancam.
Riza sekarang curiga sama aku.
Dia pikir aku kerja sama sama kamu untuk bunuh Oma Laras.
Dan kalau sampai dia nemuin buktinya,
Udah kita hapus.
Kita sama-sama masuk penjara. Kamu mau?
Saya akan datang kembali ke rumah Panji.
Jangan sampai gagal.
Kamu tenang saja.
Kali ini saya harus berhati-hati.
Jangan sampai orang di rumah ini tahu kalau saya kembali lagi ke sini.
Maafkan aku. Maafkan.
dengan perubahan riza
Sudah membuat kamu sedih. Sial, lagi-lagi dokter itu.
Belum tidur, tapi saya
Nggak boleh menyerah gitu saja.
Malam ini juga saya harus singkirkan nenek tua bangka itu.